Dan untuk mengetahui bagaimana situasi arus balik di terminal bus, kami telah terhubung dengan produser lapangan.
Ada Dini Apriliana di Terminal Bus tipe A di Tegal, Jawa Tengah.
Selamat malam Dini, Anda melihat bahwa banyak sekali para pemudik yang ingin kembali ke kota-kota besar.
Terutama Jakarta yang melewati terminal bus itu, atau apa informasi terkini yang bisa Anda berikan di sana?
Ya, selamat malam Budi. Betul sekali, saat ini saya sedang berada di depan terminal tipe A Kota Tegal.
Di mana arus balik dari arah Jawa Timur dan juga Jawa Tengah menuju ke Cirebon dan juga Jakarta terpantau padat.
Sementara dari arah Cirebon dan juga Jakarta terpantau lengang.
Mengapa lengang, Budi? Karena tadi saya sempat berbincang kepada petugas kepolisian dari arah Tegal, ini sudah terpantau padat.
Sehingga mulai dari terminal tipe A.
Kota Tegal ini ditutup, nantinya dari arah Cirebon dan juga Jakarta akan diarahkan ke jalur alternatif.
Tepatnya ke Jalan Jali Angkut menuju ke pertigaan Coyo dan akan keluar nanti ke Kota Tegal.
Dan tadi memang antisipasi dari pihak kepolisian pada hari ini sudah memberlakukan sebanyak dua kali kontraflow mulai
Mulai pagi dan sore hari ini hingga malam ini.
Karena masih banyaknya arus balik dari Jawa Tengah dan Jawa Timur menuju Cirebon dan juga menuju ke Jakarta, Budi.
Dan memang tadi saya juga sempat berbincang kepada petugas bahwa kontraflow ini sudah diberlakukan di pos perempatan Maya.
Ke Brebes Timur, pintu keluar Brebes Timur sepanjang kurang lebih 8 kilo. Budi.
Dan juga memang arus tadi saya sempat mengamati.
Dari sore hingga malam hari ini memang kendaraan masih didominasi oleh plat B.
Baik motor dan juga mobil. Artinya masih banyak arus balik mudik yang dilakukan oleh masyarakat pada hari ini, Budi.
Dini, kalau kita tidak berbicara lagi mengenai arus lalu lintas di kawasan Tegal seperti Anda sudah laporkan tadi.
Tapi bagaimana dengan animo masyarakat, terutama masyarakat Kota Tegal yang ingin kembali ke Jakarta misalnya.
Dengan memanfaatkan moda transportasi bus.
Antar kota ini. Seberapa antusiasme atau seberapa besar animo masyarakat untuk memakai transportasi bus malam ini?
Ya Budi, tadi saya sempat berbincang dengan petugas di Terminal Tipe A Kota Tegal bahwa pihaknya memang pada volume masyarakat yang menggunakan bus pada hari ini semakin menurun dari hari ke hari.
Namun saya belum mendapatkan angka pasti berapa jumlah masyarakat yang akan balik ke ibu kota.
Namun dapat dipastikan memang dari puncak arus mudik pada mulai Sabtu hingga Minggu.
Dan mungkin hari ini juga masih terbilang masih banyak animo masyarakat yang melakukan mudik pada hari ini, Budi.
Terima kasih Dini Apriliana yang melaporkan langsung dari Tegal, Jawa Tengah.